Menjalani puasa di bulan Ramadan terlebih di situasi pandemi COVID-19, pola hidup kita sedikit banyak berubah dan bisa jadi berpengaruh pada kondisi kesehatan kita.
Seperti Joanna dan Rizka, karyawan swasta yang sama-sama memiliki masalah kesehatan gastroesophageal reflux disease atau disebut GERD.
Kayak misalnya di tenggorokan ini tuh kayak ada cairan yang naik, kayak pahit gitu, cairan naik, kayak pingin muntah. Tapi sebenarnya kamu tuh sadar kalau cairan itu tuh bening. Mulutnya kayak bibirnya tuh ngerasa pahit ya. Jadi bibir aku tuh ngerasa pahit, ngerasa kayak kalau mau makan tuh susah.
Paling kerasa tuh perut mual, terus habis itu kayak banyak gas dan nyeri di ulu hati gitu. Kayak di atas perut sedikit itu tuh sakit panas.
Kalau lagi parah banget, aku bisa sampai muntah.
Bulan Ramadan jadi tantangan tersendiri bagi penderita GERD.
Mereka harus bersiasat dalam pola makan dan pilihan menu makanan.
Jadi aku tuh nyari makanan yang easy to cook.
Jadi aku mulai kayak ngeganti misalnya minyak.
Nah, minyak itu tuh aku mulai ganti jadi olive oil ya, aku ganti buat minyak zaitun.
Terus aku juga ngeganti susu aku.
Nah, itu aku ganti sama almond milk.
Pertama aku minum air.
Putih anget dulu.
Dan kalau pengen makan nasi, aku juga biasanya dijeda.
Dokter spesialis penyakit dalam Fakultas Kedokteran UIRSCM Arifah Rialsyah mengatakan, GERD berbeda dengan penyakit asam lambung biasa.
Penyakit GERD dapat disebabkan oleh pola makan yang salah.
Seperti senang mengkonsumsi coklat, keju, dan makanan berlemak.
Ari menambahkan, beberapa riset membuktikan dengan berpuasa.
dan juga dengan penyakit asam lambung biasa
Dapat terkontrol karena pola makan menjadi teratur selama Ramadan.
Artinya masyarakat yang kebetulan mempunyai permasalahan GERD ini.
Maka selama berpuasa Ramadan, GERD-nya akan berkurang atau bahkan hilang.
Hidupnya lebih teratur, kemudian juga dia tidak mengkonsumsi camilan-camilan tidak sehat sepanjang hari.
Kecemasan berlebihan akibat kondisi pandemi COVID-19 juga bisa menyebabkan produksi asam lambung meningkat.
Untuk itu, disarankan agar kita selalu berupaya untuk berpikir.